Pemerintah menyebut Indonesia telah kehilangan potensi investasi.
Ini lantaran banyaknya perusahaan yang pindah dari Tiongkok.
Tapi larinya bukan ke Indonesia.
Presiden Joko Widodo menyatakan sebanyak 33 perusahaan yang keluar dari Tiongkok.
Tiga di antaranya memilih pindah ke Vietnam.
Dan 10 perusahaan lainnya pindah ke Malaysia, Thailand, dan Kamboja.
Selain itu, orang nomor satu di Indonesia ini menyebut pada 2017 lalu,
Sejumlah perusahaan direlokasi dari Jepang.
Dan lagi-lagi yang menikmati adalah negara lain, bukan Indonesia.
Jokowi menilai Indonesia memiliki persoalan yang harus segera diselesaikan.
Keluar, 23 memilih di Vietnam. 10 lainnya perginya ke Malaysia, Thailand, dan Kamboja. Nggak ada yang ke kita.